Saya bersama Coach Indra Sjafri akan mengumumkan dan juga akan share kepada teman-teman semua mimpi besar PSSI ke depannya.
Hal yang paling utama ketika di AFF Bali bulan September, PSSI mendengungkan bahwa tahun 2034 kita akan membawa Piala Dunia itu ke Indonesia bersama dengan negara ASEAN.
Roadmap menuju tahun 2034 itu terbagi dari 4 fase.
Fase yang paling pertama adalah pembuktian kita di Olimpiade tahun 2024.
Ketika kita memang sudah area football developmentnya itu settle di Olimpiade 2024, maka dari itu, itulah dimulai mimpi kita yang sebenarnya menuju 2030.
Kalau kita tarik mundur dari 2024, fase berikutnya adalah SEA Games 2000.
Untuk itu, PSSI dengan ini menyatakan bahwa ada tugas besar dan tugas baru untuk Coach Indra Sjafri.
Di mana ini menjadi backbone football development di Indonesia dari mulai hari ini sampai dengan road menuju tahun 2025.
Yaitu untuk mempersiapkan.
Football development, basic knowledge, basic football skill, dan melatih anak-anak yang ada saat ini, mendatabase pemain.
Scouting komprehensif untuk mimpi besar kita ke depannya.
Untuk itu, PSSI harus memilih dua langkah.
Langkah yang pertama adalah tidak menugaskan Coach Indra Sjafri untuk tim U19.
Namun langkah yang kedua yaitu
Gandeng Coach Indra Sjafri bersama dengan tim kepelatihan di tim nasional Indonesia.
Dan juga di bawah komando dari Coach Danurwindo di High Performance Unit PSSI.
Untuk mempersiapkan pemain-pemain dan tim untuk mimpi besar Indonesia ke depannya tahun 2024.
Dari PSSI sekian, Coach Indra Sjafri, silakan.
Kita membicarakan sepak bola Indonesia, tidak hanya tim nasional U19.
Adalah bagian kecil dari rencana besar sepak bola Indonesia.
Paparan atau penyampaian Pak Waketum dan juga Bu Sekjen kemarin.
Membuat saya juga ingin berkontribusi ya untuk mimpi besar tersebut.
Dan oleh sebab itu saya nyatakan kemarin.
Kepada Bu Sekjen karena itu juga tidak pekerjaan yang ringan.
Perlu tenaga pemikiran yang fokus.
Maka oleh sebab itu kami sepakat bahwasanya memang kontrak saya ada berakhir di Desember.
Dan untuk khusus tim nasional U19 tidak diperpanjang.
Tapi seperti yang disampaikan.
Bu.
Sekjen tadi.
Ada pekerjaan baru.
Ada kontrak baru yang akan kita bicarakan nanti setelah kontrak saya berakhir di Desember nanti.